Wakil Gubernur DKI Jakarta terpilih Sandiaga Uno.
Menyatakan setiap perusahaan harus dapat mengakses permodalan usaha secara mandiri.
Sandiaga menilai bursa adalah salah satu cara terbaik bagi perusahaan.
Untuk meningkatkan level of governance.
Badan usaha milik daerah DKI Jakarta pada suatu saat harus dapat bekerja mandiri.
Tanpa penyertaan modal dari pemerintah.
Ditemui dalam pembukaan perdagangan Bursa Efek Jumat pagi.
Sandiaga mengatakan pihaknya akan mendorong perusahaan.
Di bawah pengelolaan Pemprov DKI untuk melantai di bursa.
Dan pengelolaan smart city dapat berkembang lebih baik dengan akses permodalan di bursa.
Pertama dalam pengelolaan BUMD-nya adalah BUMD-BUMD yang tangguh.
BUMD BUMD yang mampu untuk bersaing dalam era globalisasi seperti ini.
Jadi memang pada saatnya kita akan dorong perusahaan-perusahaan.
Di bawah pengelolaan Pemprov DKI, BUMD untuk melantai di bursa.
Tepatnya seperti apa, lebih baik saya nggak memberikan statement.
Karena itu kan mempengaruhi kinerjanya masing-masing.
Jadi bagi kami memang arahnya sudah jelas, kita harus kolaborasi.
Pengaksesan modal melalui Bursa Efek Indonesia.

Inilah harus menjadi salah satu prioritas ke depan.